Jenny Irene Simorangkir, istri almarhum Bripka AS, Selasa siang mendatangi Mapolda Sumatera Utara.
Jenny dimintai keterangan terkait kasus penggelapan pajak kendaraan bermotor senilai 2,5 miliar.
Rupiah dan kejanggalan kematian suaminya. Pemeriksaan berlangsung di gedung Propam.
Polda Sumatera Utara. Jenny yang datang bersama kuasa hukumnya, Fridolin Siahaan, masuk sejak
Pukul 14 siang waktu Indonesia Barat. 4 jam kemudian Jenny tampak keluar dari gedung ini.
Pemanggilan ini merupakan yang kedua setelah pekan lalu istri Bripka AS ini dimintai keterangannya.
Oleh Polda Sumatera Utara terkait kematian suaminya. Itu lebih pastinya terhadap penyidik untuk.
Dipertanyakan apa isi materinya, karena kami sudah melontarkan di dalam BAP seputar kematian.
Bripka sebelum ditemukannya tewas.
Hingga bagaimana setelah diketemukan tewas kan begitu. Kapolda Sumatera Utara Irjen Polisi.
Panca Putra Simanjuntak menyebut pemanggilan dilakukan untuk pendalaman pendidikan dan juga.
Penyidikan setelah kasus ini diambil alih Polda Sumatera Utara. Dan ini masih bekerja dan saya hari ini.
Tim juga masih bekerja mengundang kembali istri almarhum untuk mendengarkan masukan-masukan apa.
Yang menjadi kejanggalan.
Menurut keluarga, dan itu nanti bagian yang harus kita buktikan. Tim bentukan Polda Sumatera Utara yang
Menyelidiki kasus kematian Bripka AS, anggota Polres Samosir, yang ditemukan tewas awal Februari lalu.
Mengantongi informasi baru. Temuan ini diharapkan segera menguak misteri kematian personil Satuan.
Lalu lintas ini. Kapolda Sumatera Utara Irjen Polisi Panca Putra Simanjuntak menyebut timnya sudah
Menemukan titik terang asal-usul sianida yang menyebabkan kematian Bripka AS. Panca juga menyebut.
Informasi yang diperoleh timnya sudah mengetahui bagaimana sianida ini dipesan dan tiba lagi.
Panca juga menyebut informasi yang diperoleh timnya sudah mengetahui bagaimana sianida itu.
Dipesan dan tiba kepada almarhum Bripka AS. Juga bekerja melakukan secara maraton, melakukan pendalaman.
Dan pemeriksaan terhadap.
Satu, Kapolres Samosir. Dua, Kapolres sebelumnya yang berkaitan dengan dugaan berkaitan dengan bagaimana.
Proses terjadinya penggelapan tersebut. Yang ketiga, Kasat Lantas dan Kanit Regident.
Selain melakukan olah TKP ulang, Polda Sumut juga sudah memintai keterangan sejumlah perwira dari
Polres Samosir, termasuk Kapolres saat ini AKBP Yogi Hardiman, Kasat Lantas.
Kanit Regiden, serta mantan Kapolres Samosir AKBP Yosua Tampubolon. Sebelumnya, Bripka AS diduga
terlibat dalam penggelapan panca kendaraan bermotor sembilan ratus dua puluh lima milirupiah di samsat kabupaten samosir

Bripka.

jika tidak bisa bertahan ke diri dan jatuhi di sini
Kabupaten Samosir.
Polisi yang melakukan visum kemudian menemukan ada senyawa sianida di saluran pencernaannya.
Ayat Sudrajat, Sumatera Utara.